Patung pesepak bola Argentina Lionel Messi dengan trofi Piala Dunia dipadati penggemar di Mar del Plata, Argentina.
Inilah patung pertama Messi mengenakan jersey Argentina berbintang 3 yang disandingkan dengan trofi Piala Dunia.
Patung tersebut baru diresmikan pada akhir pekan lalu dan sudah menarik minat banyak penggemar legenda La Albiceleste.
Yang berhasil membawa Argentina menjadi juara Piala Dunia untuk ketiga kali itu untuk bersuah foto.
Bueno, la verdad es que la gente cuando llega al balneario y se encuentra con la estatua de Messi le llama mucho la atención, le da mucha ilusión, se sacan fotos, llaman a más gente para que la vea.